Jaksa Penuntut Umum JPU membacakan tuntutan kepada kedua terdakwa secara bergantian di Pengadilan Negeri Surabaya pada Senin.
Tuntutan pertama dibacakan terhadap otak pembobolan rekening milik korban, seorang nasabah BCA bernama Muin.
Tukang becak bernama Toha dituntut 4 tahun penjara karena terbukti melakukan tindak pidana pencurian dengan pemberatan. Dalam dakwaan penuntut umum,
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Muhammad Toha dengan pidana penjara selama 4 tahun.
Dikurangi penangkapan dan selama terdakwa berada dalam tahanan dengan perintah agar terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Toha langsung melakukan pembelaan secara lisan.
Ia berharap hakim menjatuhkan hukuman seringan ringannya.
Alasannya, ia menjadi tulang punggung keluarga.
Ketua Majelis Hakim Marper Pandiangan memberinya waktu satu minggu untuk mengembalikan uang korban sebesar 320 juta rupiah.
Toha mengaku tak sanggup.
Sedangkan Setu, orang yang berkomplot dengan Toha, dituntut 1 tahun penjara.
Kedua terdakwa ini beraksi pada 4 dan 5 Agustus 2020.
Toha awalnya tinggal indekos di tempat korban.
Ia lantas mencuri kartu ATM dan KTP dari dompet yang disimpan oleh korban di kamarnya.
Toha mengajak Setu untuk berpura-pura menjadi korban saat melakukan penarikan di kasir BCA.
Mendengar tuntutan ini, Dewi Mahdalia, kuasa hukum sekaligus anak korban mengaku kecewa.
Pasalnya, akibat pencurian ini, ibunya meninggal karena tidak memiliki biaya berobat.
Apalagi setelah tahu BCA tidak bertanggung jawab atas penarikan uang sebesar
Juta rupiah milik orang tuanya itu.
Dari tangan terdakwa, hanya 48 juta yang dikembalikan.
Ya kurang sebetulnya, kurang berat tuh.
Kan karena kasus ini menyebabkan ibu saya meninggal dunia toh.
Uang itu untuk berobat ibu saya, kejadiannya tanggal 5 Agustus, meninggalnya tanggal 19 Agustus.
2 pekan sesudah kejadian itu.
Itu untuk berobat, ibu saya sakit komplikasi.
Sidang dilanjutkan pada pekan depan dengan agenda pembacaan vonis terhadap kedua terdakwa.
Jaksa menilai kedua terdakwa yang mengaku bersalah dan menyesali perbuatannya sebagai hal yang meringankan mereka.
Namun yang memberatkan adalah ulah keduanya meresahkan masyarakat dan merugikan korban.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.